Jutaan jenis pohon mengakar dan tumbuh di bumi.
Kehadirannya menjadi kelangsungan hidup bagi kita, manusia.
Dibutuhkan satu aksi nyata untuk melestarikannya.
Teruslah menanam pohon, jangan pernah berhenti.
Agar kehidupan kita pun tidak terhenti.